Pak Ustadz sudah datang.
Dari tadi saya nungguin Bapak.
Oke, mulai, Pak.
Untuk regu C.
Puasa termasuk dalam rukun iman atau rukun Islam.
Untuk regu D.
Apa arti dari Lailatul Qadar?
Apa arti dari malam Lailatul Qadar?
Lelet banget sih lu.
Sekarang kan giliran Era sama Sisi.
Terus gimana dong?
Jawabannya ngawur gitu sih?
Tapi sih yang gue denger itu.
Dari Rita sama Mila.
Karena Regu D menjawab dengan melecehkan, maka Regu D dianggap gugur atau tersingkir.
Rasa.
Semuanya.
Harap tenang.
Tenang.
masih gak ada
masih gak ada
masih gak ada
Kan?
Baiklah.
Babak selanjutnya adalah melempar pertanyaan.
Nabi Muhammad adalah seorang nabi yang keberapa?
Seorang nabi yang mendapat mukjizat dari Allah yang bisa berbicara dengan binatang adalah.
Ya, rebus teh.
Yang man, man, man. Oh, Sulaiman, Nabi Sulaiman.
Berhubung regu A dan regu C nilainya sama.
Maka pertanyaan akan ditambah lagi untuk menentukan siapa pemenangnya.
Pertanyaannya adalah, siapakah malaikat penyampai wahyu?
Dengan demikian, maka pemenangnya adalah Regu C, Laura dan Glenn.
Terus kita nggak dapet duit dong?
Ki, udahlah, kamu gak boleh ngomong kayak gitu.
Kita harus sportif.
Yang penting kan udah usaha.
Gak apa-apa kali mereka yang menang.
Ngapain lagi gue nih di sini?
Dari pagi sampai kayak gini pelangap, pelongo, jungar, jangur.
Biasanya sama gua nyuci, masak.
Kagak betah deh gue mah.
Tapi gue biasa gawe, biasa kerja.
Ini caranya.
Gue mesti ngerjain apaan ya?
Kicir kicir ini lagunya.
Ya Tuan dari Jakarta.
Saya menyanyi ya Tuan.
Memang sengaja untuk menghibur, menghibur hati yang duka.
Blang blang blang blang. Buah mangga, buah kecap.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kamu tahu, itu barang saya mahal sekali harganya.
Saya beli itu dari Paris, you know.
Dari Bojong kek.
Mau Cianjur kek.
Mana gue tahu. Lah kalau udah pecah mau gimana?
Makanya kalau jadi orang itu hati-hati ya.
Main begitu aja marah.
Masa aku kalah cerdas cermat?
Iya, yang menang masih Laura.
Masa kita kalah sama tukang cuci itu?
Iya, aku juga nggak tahu.
Tapi emang kenyataannya kayak gitu, Mam.
Nanti kita pikirin gimana caranya membalas orang-orang kampungan ini.
Ingat ya, saya nggak akan biarkan kalian bisa berbuat ini terus-menerus dalam rumah saya.
Ngapa itu emang?
Gue salah apaan? Cuma jatuhin doang marah.
Ih, dikutuk kupret.
ini dikutuk upret
Apa lagi kalau bukan cucian?
Sekarang kamu cuci itu pakaian-pakaian semua.
Soal mencuci mencuci mah ini urusan gua, gampil.
Kurang juga lu.
Bu Oma, mau dibawa ke mana nih cuciannya?
Sini biar saya aja yang nyuci.
Aduh, saya aja, Bu.
Itu kan udah jadi kerjaan saya.
Gue juga bisa nyuci sendiri.
Aduh, saya aja, Bu.
Kalau ketahuan tuan, nanti saya bisa dipecat.
Lah, ini urusan gua.
Aduh, gimana dong, Bu?
Aduh, lu tuh nggak usah mikir gimana-gimana.
Yang pasti gue yang nyuci.
Lu tenang aja dah.
Ya udah, kalau gitu saya siapin mesin cucinya ya.
Nih caranya begini.
Ini cuciannya dimasukin ke sini.
Terus kasih air.
Terus ntar muter-muter deh.
Waduh, ribet amat.
Pakai beginian segala.
Hah, muter-muter begini.
Ah, cuman air doang mau diputer-puter mesin.
Kagak kena sama gue mah.
Nih, gua bisa nyuci yang lain yang lebih bersih.
Tapi kagak pakai mesin ginian.
Gimana sih?
Tapi ngeliat mesin cuci aja aneh.
Ih, dasar kampungan.
Kalau nyuci pakai mesin beginian kagak ada tantangannya, tahu?
Pakai ada tantangannya segala sih.
Parah lu.
Cucian juga pakai tantangan.
Aneh tuh orang.
Jam berapa nih si Luki ini?
Belum nongol juga.
Katanya mau ngebantuin keliling.
Nggak bisa diandelin tuh anak tuh.
Mendingan gue jalan sendiri aja deh.
Masa ada yang cukur?
Kata orang dulu kalau mau ke mana-mana kaki kanan.
Mudah-mudahan rezeki bertumpuk.
Nggak puas ya lo ya?
Dia makin dekat.
Eh.
jam berapa ya
gak bisa dianggap
Ki, gue juga anjing, Ki. Ki, bapak juga anjing, Ki. Ki, Ki.
gak bisa dianggap
gak bisa dianggap
gak bisa dianggap
gak bisa dianggap
Anjing.
Pokoknya lu.
gak bisa dianggap

Aduh.
tah eh vega

Pak. Pak Ustadz, ayo cepat. Saya mau tanya ini saya ceramah apa ini? Pak Ustadz kan yang tahu, masa nanya.
Saya sih. Waduh, apa yang gue ceramain ya? Ayo buruan, Pak Ustadz. Ayo, iya. Jadi saudara-saudara.
Paham apa yang saya omongin? Mengerti, mengerti. Terima kasih. Jadi manfaat mencukur itu ada dua. Yang pertama
Tentunya menjaga kebersihan, betul nggak? Yang kedua, jangan sampai dianggap rampok kita. Jadi di antara
Ibu-ibu, keluarga ibu ada ponakan segala anak, ada yang gondrong atau bewok, cukur supaya bersih.
Kalau nggak ada tukang cukur, saya juga bisa nyukur. Ya nggak? Paham? Paham. Jadi demikianlah ceramah saya pada hari ini.
Jangan lupa sholat 5 waktu.
Bercukur yang bersih, sebab kebersihan adalah sebagian daripada iman. Bukan begitu?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Saya permisi dulu ya. Pak Ustadz. Ya.
Terima kasih banyak atas.
Pak Ustadz. Apa nih? Apa nih? Saya nggak ngerti nih. Pak Ustadz, saya terima kasih banyak kalau Pak Ustadz mau menerimanya.
Pak Ustadz sudah bantu memberikan pengarahan kepada anak-anak pengajian.
Kami. Oh, terima kasih deh ya. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong kapan saya kemari lagi?
Mudah-mudahan Kamis depan Bapak bisa kami undang kemari lagi. Baik, baik, baik.
Aku anterin kamu pulang ya. Tapi naik sepeda. Nggak usah, Ki. Aku pulang pakai mobil.
Lagian kan supir aku udah nunggu dari tadi. Ayo lah, Pi. Aku anterin kamu ya. Karena aku care sama kamu.
Kamu teh rek naon ka dieu? Hmm?
Tan, aduh, Tante, Lucky itu cuma mau nganterin Opi pulang aja.